Prabowo Subianto menerima mandat dari Partai Gerindra untuk menjadi calon presiden untuk berlaga nanti di Pilpres 2019.
Ini menjadi yang keempat kalinya untuk Prabowo untuk terjun ke arena pemilihan presiden.
Dan saya ajak Anda untuk melihat sepak terjang Prabowo di arena Pilpres.
Kalau kita tahu sepertinya tidak pernah patah arang, tidak pernah patah semangat di tahun 2000.
Ini upaya pertama dari Prabowo yang dilakukan mengikuti momen Pilpres 2004 saat itu ya.
Jadi waktu itu Prabowo mengikuti konvensi capres dari Partai Golkar.
Waktu itu ada beberapa nama, ada Wiranto, kemudian juga ada Abu Rizal Bakri yang di konvensi partai tersebut.
Dan memang yang waktu itu sudah di tahap akhir tetap Wiranto yang menang.
Jadi walaupun Wiranto menang pada saat itu, hal ini nampaknya tidak menyurutkan gerak politik dari Prabowo ya.
Tapi setelah 4 tahun dari konvensi, kita tahu 2008 nampaknya Prabowo sudah meyakinkan dirinya untuk harus punya kendaraan sendiri, harus punya partai sendiri.
Jadi akhirnya 2008 Prabowo ini meresmikan sebuah partai baru yang dibentuknya, yakni Partai Gerindra.
Selanjutnya kita ke tahun 2009, 5 tahun berselang setelah dari konvensi Golkar.
Nama Megawati Soekarno Putri akhirnya muncul bersama dengan Prabowo dengan Partai Gerindra sebagai kendaraan.
Akhirnya jadi ini ya, kalau tadinya mau jadi capres ini agak turun tahta jadi cawapres gitu.
Ke bursa calon presiden dan bursa Pilpres 2019.
Megawati sebagai calon presiden dan juga Prabowo sebagai wakil.
Presiden pada waktu itu.
Dan selanjutnya kita bergerak ke tahun dari 2009.
Ini dia, 2014 yang digadang-gadang nampaknya akan sama permainannya dengan tahun ini ya.
Ini tahun 2014 Prabowo sendiri menjadi capres.
Waktu itu bersama dengan Hatta Rajasa sebagai cawapresnya.
Tampil di tahun 2014 dari Partai Amanat Nasional, Hatta Rajasa.
Namun pasangan Prabowo Hatta juga akhirnya kalah dari pesaingnya.
Ini pasangan Jokowi dan juga Yusuf Kala waktu itu.
Dan berikutnya tahun 2019 setelah beberapa waktu membuat publik rasanya penasaran apakah Prabowo ini masih akan terjun ke arena Pilpres.
Dan Partai Gerindra akhirnya menjawabnya kemarin lewat Rakornas tertutup.
Partai Gerindra memberikan mandat untuk Prabowo untuk menjadi capres pada pemilu 2019.
Dan Prabowo Subianto menerima mandat ini.
Dan mungkin kalau kita flashback ke slide sebelumnya.
2014 rasanya tidak jauh berbeda ya.
Kayaknya pertarungannya akan sama begitu.
Tapi memang bagaimanapun politik dan juga demokrasi yang sehat pastilah butuh kompetisi sebagai nafas.
Tapi kompetisi dalam koridor demokrasi mestinya menyingkirkan hal-hal yang sifatnya aksesori dan lebih mementingkan substansi.